Akan mengambil langkah terhadap apa yang dilakukan MKD kepada saya.
Karena ini menyangkut soal, sekali lagi menyangkut soal nama baik.
Saya sebagai anggota DPR dari 97 yang saya jaga itu adalah nama baik yang paling penting.
Buat saya nama baik itu tidak mudah untuk dijaga, apalagi dalam dunia politik.
Yang rentan terhadap fitnah, intrik, dan lain sebagainya.
Jadi nama baik di atas segala-galanya untuk saya.
Itu yang paling penting buat saya dan saya akan ambil langkah soal ini.
Entah jalannya bagaimana, tetapi yang pasti saya membutuhkan nama baik saya pulih.
Karena saya pertama, dari secara formil.
Dalam istilah hukum. Saya itu baru diundang untuk kedua kali.
Dalam tata beracara MKD saja dua kali itu belum memenuhi syarat untuk diambil keputusan.
Ya seharusnya ya 3 kali lah.
Itu di dalam hukum acara MKD.
Tapi ternyata sudah digedor. Saya tidak tahu untuk apa.
Jadi saya diputuskan in absentia.
Padahal saya masih hidup, masih ya alhamdulillah.
Masih bisa berdiri, berbicara, dan saya masih ada, dan saya tidak kabur.
Saya juga keluarkan surat minta izin dan saya meminta pekan depan ini.
Pekan ini maksudnya.
Tapi ternyata udah digedor, udah diketok.
Putusan seolah saya sedang, di sini sedang, saya nggak tahu hasilnya apa, yang pasti saya bersalah.
Dan itu buat saya prinsip, saya tidak mau dikatakan salah padahal saya tidak salah.
Dari segi hukum formilnya saja sudah keliru.
Belum lagi materinya.
Soal materinya, apa yang saya lakukan sebagai Ketua DPR itu dapat dipertanggungjawabkan secara hukum.
Bagi orang-orang yang mengerti hukum, saya meyakini.
Kecuali yang mengerti hukum kemudian ada hal-hal lainnya di luar hukum.
Yang saya tidak tahu bisa berbalik membenarkan yang salah, menyalahkan yang benar.
Kalau hukum sudah tidak menyangkut hukum itu sendiri.
Nah, jadi soal itu buat saya prinsip.
Nah, ini harus dikasih catatan yang baik oleh saudara-saudara, oleh saya, kepada teman-teman.
Tidak menyangkut soal posisi saya sebagai ketua DPR.
Sekali lagi soal itu saya sudah ikhlas.
Saya minta benar, ini tidak ada kaitan dengan itu.
Jadi Pak Novanto tidak usah dan teman-teman yang lainnya berkepentingan.
Tidak usah khawatir, saya ingin kembali pada posisi itu.
Saya tidak ada maksud ke arah sana.
Saya hanya ingin bermaksud.
Meluruskan yang menurut saya ada yang keliru soal ini.
Semua orang, kita manusia ini pasti pernah melakukan kekeliruan.
Dan kalau ada kekeliruan di depan mata kita, apalagi menyangkut kita.
Saya tentu wajib untuk memperjuangkannya.
Tidak ada yang salah apa yang saya lakukan soal ini, karena ini menyangkut soal hal yang menurut saya prinsip.
Tidak bisa ditawar-tawar.
Menyangkut soal nama baik ini.
Saya terus terang saja agak bersedih soal ini.
Kalau soal jabatannya, insya Allah saya legowo, ikhlas, dan saya tidak bersedih.
Tapi menyangkut ini, karena ini berarti pembunuhan karakter yang sepertinya tidak merasa berdosa sama sekali.
Janganlah hukum dijadikan alat untuk mendolimi orang lain.
Itu namanya kriminalisasi hukum.
Saya akan perjuangkan sampai mana pun soal ini. Ini.
Ini hal yang menurut saya sesuatu yang mutlak saya harus hadapi.
Agenda saya, saudara-saudara, cuman itu sekarang, ditambah dengan kebetulan saya ketua umum SOKSI.
Saya harus mengurus soksi karena itu kewajiban saya.
Sisanya saya menjalani kehidupan sehari-hari seperti biasa.
Agenda politik lain saya tidak ada.
Kecuali ngurus organisasi yang saya pimpin.
Kaitannya dengan perkaderan, pendidikan politik kader bangsa, dan lain sebagainya.
Nah, kemudian yang kedua soal nama baik itu saya berkepentingan untuk diluruskan.
Saya berkepentingan soal ini dan saya yakin teman-teman di pressroom sebenarnya sudah sangat paham soal ini.
Saya ingin teman-teman tidak.
Mempermasalahkan hal jabatannya.
Tetapi seperti halnya saya.
Saya takut ini terus aja bicara saya kemudian ada yang pelintir-pelintir.
Dengan maksud-maksud tertentu, saya harus tegaskan soal ini.
Saya minta teman-teman untuk meluruskan sama-sama soal ini dan tidak memelintir.
Kalau benar ya katakan benar, kalau salah ya katakan salah.
Tidak usah khawatir dengan hal lainnya, kecuali saya untuk satu hal itu, yaitu meluruskan hal yang menurut saya ada yang keliru soal ini.
Kalau saya diam, saya berdosa soal ini.
Demikian saudara-saudara, terima kasih atas kehadirannya.
Saya terima kasih kepada teman-teman wartawan atas kerjasamanya selama ini.
Sebagai ketua DPR ya.
Sebagai pribadi tentu saya tetap akan bersilaturahmi dengan teman-teman sekalian.
Kemudian kepada teman-teman sekretariat yang hadir pada kesempatan ini, kepada seluruh staf saya.
Saya juga ucapkan terima kasih atas kerjasamanya dan mohon maaf dari saya kepada teman-teman wartawan.
Kalau saya kalau bicara suka ceplas-ceplos.
Kemudian suka bercanda.
Kalau ada yang salah dari saya mohon maafkan sebagai Ketua DPR ya.
Sebagai pribadi nanti ada lebaran kita.
Bulan puasa nanti ada lebarannya kita maaf-maafan biasa.
Nah, kalau sebagai ketua DPR karena sudah tuntas sekarang nggak usah nunggu Lebaran.
Sekarang tolong dimaafkan.
Dan terima kasih kepada seluruh sekretariat yang hadir, staf-staf saya atas kerjasamanya selama ini.
Dan mohon maaf sekali lagi bila ada hal yang kurang berkenan atas perlakuan saya sebagai Ketua DPR pada saat itu kepada saudara-saudara sekalian.
Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.